Kita ke informasi lainnya, usai pergantian pucuk pimpinan Partai Golkar yang kini dinahkodai oleh Airlangga Hartarto.
Memastikan tetap akan mengusung Joko Widodo sebagai calon presiden dalam Pilpres 2019 mendatang.
Apa alasannya? Berikut cuplikan wawancara Alvito Dinova Gintings dan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Partai Golkar kembali mengusung Pak Jokowi sebagai calon presiden gitu ya. Walaupun awal-awalnya orang sempat bertanya kenapa sih Setya Novanto pagi-pagi sekali sudah mencalonkan Jokowi sebagai presiden.
Di 2019, tapi ternyata itu masih berlanjut, bahkan ketika nahkodanya berganti, Bapak tetap mengatakan bahwa Jokowi tetap calon kami.
Kenapa, Pak? Bukan karena Bapak sekarang bekerja untuk Pak Jokowi kan?
Ya, pertama tentu kami melihat bahwa.
Program Pak Jokowi ini bagus.
Karena kita belum pernah dalam suatu sejarah kembali kepada kitoh pembangunan.
Jadi sejak zaman Pak Harto yang lalu, itu masa pembangunan kembali menjadi mainstream.
Nah, ini sangat cocok dengan ideologi Partai Golkar.
Karena Partai Golkar kita bicara karya, Pak Presiden bicara kerja.
Karya dan kerja itu adalah dua kata yang mempunyai makna satu.
Yang kedua, kami melihat dari dalam sendiri bagaimana Pak Presiden itu mendorong kepada faktor pembangunan sumber daya manusia sebagai tujuan utama.
Nah, kemudian untuk pengembangan itu adalah melalui salah satunya mengenai industri manufaktur.
Yang berikutnya adalah mengembangkan program Indonesia sentris.
Nah, Indonesia sentris itu mengembangkan kawasan-kawasan di luar Jawa.
Dan ini semua dulu juga dilakukan oleh almarhum ayah saya.
Dan pada waktu itu Bontang itu nggak ada apa-apanya.
Jadi dia bikin new city.
Demikian pula Aceh.
Aceh sesudah beliau tidak di situ, pengembangannya memang tidak ada lagi.
Jadi kita tidak punya klaster baru selain Bontang, Aceh, Gresik, Cilegon.
Nah, Pak Presiden mempunyai visi yang sama.
Sehingga kami kembangkan yang namanya Konawe.
Kemudian kita kembangkan juga nanti di Bintuni, Masela.
Ini pun belum semua stakeholder menyetujui.
Jadi masih banyak tantangan dan hambatan.
Nah, ini merupakan sesuatu hal yang sangat Golkar.
Nah, oleh karena itu kami merasa sangat cocok gitu untuk Bapak Presiden melanjutkan.
Karena infrastruktur itu kan baru diselesaikan dalam 3-4 tahun.
Dan kita harus juga mempertunjukkan kepada publik.
Bahwa presiden walaupun masa jabatan 5 tahun itu harus berani mengambil keputusan-keputusan yang sifatnya jangka panjang.
Jadi jangan sampai kita mengembangkan sistem presidensial yang kali ini tanpa garis besar haluan negara.
Itu menciptakan suatu pemerintahan yang hanya short term oriented.
Nah, ini berbahaya bagi negara sebesar Indonesia.
Nah, oleh karena itu sebagai wisdom kami dari DPP Partai Golkar.
Sesudah berkonsultasi dengan seluruh DPD tingkat 1, tingkat 2.
Merasa bahwa dua periode itu adalah hal yang lumrah bagi seorang presiden.
Nah, oleh karena itu dengan kesadaran tersebut kami komitmen kepada Bapak Presiden untuk melanjutkan kepemimpinan beliau.
Dan kepemimpinan beliau itu mencerminkan politik yang transparan.
Di mana Pak Presiden selalu berdiskusi langsung dengan rakyatnya.
Jadi nggak pakai broker.
Mas Alvito kan sangat menguasai pasar modal.
Kita dulu punya pialang broker di lapangan.
Kemudian pada saat kita pindahkan ke digital, saya juga ada di sana.
Jadi kita melihat bagaimana pindahnya informasi dan teknologi dari analog menjadi digital.
Dan kali ini kita mempunyai presiden yang mindsetnya digital.
Langsung dari presiden ke rakyatnya.
Dan ini diterjemahkan pada saat Presiden bertemu dengan 34.

Jadi itu juga digital.
Jadi nggak ada terjemahan.